Tang, berhenti bentar, bentar, bentar, bentar, bentar, bentar, berhenti, berhenti, berhenti sebentar.
Turun. Bang.
Apa Akang, Akang?
Tang, ini teh motornya Idoy, bukan motor kamu.
Ini teh motor saya, Kang.
Ini motor saya, Tang. Tang, ini teh motor si Idoy.
Masuk Akum.
Jangan coba-coba berontak.
Mau kena gila.
Mau ngerampok rumah kita, Mak?
Tadi mau ke rumah Dadang.
Terus akhirnya ke rumah Idoy.
Tuh dia orangnya.
Mak, kenapa nggak dibawa kantor polisi aja?
Kita nunggu Pak Hansip sama Pak Kamtib, Pak Aceng.
Bu. Terus yang nangkap mereka siapa, Mak?
oh gitu bu
Hehehe.
Motornya Idoi, bukan motor kamu.
Harus dihadang nih baru berhenti. Tatang!
Iya, Pak Ustadz RW.
Ingin bicara empat.

Kalau ada kamu jadi enam mata.
Makanya kamu lebih baik menunggu di luar sana.
Siap, Pak Ustadz RW.
Itulah salah satu kedisiplinan yang saya tularkan.
Pak Ustadz RW memang hebat.
Makanya saya bangga dengan Ciraos.
Ciraos ini luar biasa.
Bahkan perempuan dan anak-anaknya pun mampu meringkus perampok kelas kakap.
Karena itulah saya tidak bisa berhenti jadi ketua RW.
Jadi pemimpin warga Ciraos.
Setiap kali saya hendak mengundurkan diri, warga Ciraos berbondong-bondong berkumpul di rumah saya, mendemo saya.
Pak Ustadz RW, jangan tinggalkan kami.
Kami butuh kepemimpinan Bapak.
Mereka memaksa saya untuk selalu jadi pemimpin mereka.
Warga Ciraos seperti anak ayam kehilangan induknya.
Sejak kecil mereka saya ajari bela diri.
Anak-anak di Ciraos sejak umur 4 tahun sudah bisa bela diri.
Saya yang ngajarin.
Beberapa orang memang dilahirkan untuk menjadi pemimpin yang hebat.
Pak Kades terlalu berlebihan.
Tapi kalau kenyataannya memang begitu.
Satu lagi mengenai pengguguran bayi.
Saya mendapat kabar dari pihak kepolisian.
Ternyata yang melakukan adalah Mbak Mira.
Dulu dia menempati rumah Pak Saum.
Dia juga sudah ditangkap di Cibitung.
Pihak kepolisian berterima kasih banyak kepada seluruh warga Ciraos.
Karena telah menemukan tempat.
Mi'ah menguburkan korban.

Eh.
Tentunya berkat kepemimpinan Pak Ustadz RW.
Warga Ciraos memang selalu bisa bermanfaat.
Buat orang banyak.
Itu semua tidak terlepas dari kepemimpinan saya.
Yang memimpin di atas rata-rata pemimpin biasa.
Saya memimpin dari hati nurani. Saya memimpin dengan keikhlasan.
Saya memimpin dengan kecerdasan yang penuh.
Saya memimpin dengan tanggung jawab dunia akhirat.
Sudah pasti, Pak Ustadz RW.
Tidak mungkin tidak.
Saya harus kembali.
Keluarga saya yang membutuhkan saya.
Saya harus bermanfaat buat orang banyak.
Kalau saya berada di sini terus,
Saya tidak produktif.
Saya hanya jadi sombong lantaran.
Terus-terusan mendengar puji-pujian Pak Kades.
Silakan Pak Ustadz RW.
Waalaikumsalam Pak Ustadz RW.
Pembicaraan empat mata sudah selesai.
Mari Pak Kades.
Ini motornya Idoy, ayo turun, turun, turun.
Kejar, kejar, kejar.
Saya ngejar Tatang atuh, Kum.
Kejarnya naik motor. Naik motor, Doi.